Masih mengenai kuliner, kali ini tentang durian.
Berapa harga durian termahal yang pernah Anda beli?
Pernahkah Anda membeli durian seharga jutaan rupiah?
Baru-baru ini sebuah durian asal Banyumas dijual dengan harga 14 juta rupiah.
Lalu seperti apa rasa durian jenis J Queen tersebut?
Inilah durian jenis Jacquin.
Durian jenis ini adalah durian varietas asal Banyumas, Jawa Tengah.
Yang sempat dijual seharga 14 juta rupiah per buah di Tasikmalaya beberapa waktu lalu.
Secara kasat mata, bentuk Jacquin tampak tak berbeda dibanding durian lokal lainnya.
Seperti durian tembaga, durian bawor, bahkan durian asal Malaysia, Musangking.
Begitu juga dengan ukurannya, durian Jack Queen berbentuk bulat belimbing.
Ketebalan kulit durian jenis ini rata-rata 3 cm.
Bahkan, ukuran biji Jacquin sama besar dengan durian jenis bawor dan tembaga.
Lantas, apa yang membedakannya?
Perbedaannya ada di tekstur dan rasa.
Menurut Ketua Komunitas Durian Traveler Indonesia, Sigit Purwanto,
Tekstur daging durian Jacquin lebih tebal dan rasanya lebih gurih.
Namun salah satu kekurangan dari Jacquin adalah unsur rasa pahitnya yang lebih sedikit.
Bahkan cenderung terlalu manis.
Karena buat saya durian yang enak itu paling enggak ya pertama manisnya manis dulu.
Terus ada sedikit creamy, gurih, dan ada sensasi aftertaste.
Atau sejak rasanya pahit.
Itu yang biasanya bikin kita ketagihan.
Di durian ini saya tidak menemukan itu, cuma pahit.
Manisnya yang kalau bahasa Jawa ini kemanisan ki.
Giung kalau bahasa Sundanya, giung.
Direktur Yayasan Durian Nusantara Reza Tirtawinata menilai.
Selama hampir 30 tahun mengamati durian di sejumlah daerah di Indonesia.
Buah durian akan masuk kategori unggul jika memiliki tiga ciri khas.
Kita bicara durian pada umumnya, tentu yang diharapkan dari para peminat durian ini adalah
Rasa manis, gurih, dan kalau ada sedikit pahit itu melengkapi.
Jadi unsur rasa atau umami disebutnya, itu yang memegang peranan paling penting.
Setelah itu kita akan melihat kualitas dagingnya.
Apakah dia itu tebal atau warnanya.
Warnanya semakin kuning, semakin orange itu akan diminati.
Selebihnya mungkin.
Bijinya harus kecil, dagingnya tidak boleh lembek.
Nah, itu menjadi suatu kriteria penilaian unggul tidaknya suatu durian.
Reza mengaku durian Jekun memiliki kriteria sebagai durian unggul.
Namun, ia mempertanyakan kenapa harga durian jenis ini pernah dibeli hingga belasan juta rupiah per buah.
Karena dibanding dengan durian unggul jenis lain, rasa durian Jacquin sesungguhnya tak jauh berbeda.
Vina Nabilah, Endra Rizaldi, Jakarta.